Dari Nganjuk, berniat menangkap seekor burung, seorang anak justru bernasib sial.
Beruntung tangan korban berhasil terlepas setelah 4 jam.
MF, anak berusia 7 tahun.
Warga Desa Kepanjen, Kecamatan Pace, Nganjuk ini hanya bisa menahan sakit dan menangis.
Saat sejumlah warga berusaha memecahkan pipa beton yang menjepit salah satu tangannya.
Peristiwa ini bermula ketika MF berusaha menangkap burung incarannya.
Yang bersembunyi di balik pipa beton sebuah dinding.
Berniat meraihnya, namun tangan korban justru tersangkut dan terjepit di dalamnya.
Hal ini pun sontak membuat rekan rekannya berteriak meminta pertolongan warga.
Beruntung setelah 4 jam evakuasi, akhirnya tangan korban bisa dilepaskan dari pipa beton.
Mau mengambil burung yang dalam paralon itu, dan nggak taunya ya di situ ada besi.
Ada besi yang bengkok begini, terus masuk nyangkut di tangannya.
Meski tidak mengalami luka cukup serius, korban sempat mengalami trauma akibat kejadian ini. Agung Wibowo.